Di depan kita ada nampak kerusakan yang luar biasa.
Apakah ahli akan membiarkan, meminta Mahkamah Konstitusi untuk membiarkan kerusakan yang luar biasa itu?
Itulah yang mungkin ahli jelaskan. Terima kasih.
Baik, itu teman Pak Wakil Kamal pakai kacamata hitam sakit.
Ya, kadang-kadang kan anak muda suka hanya tampilnya kurang tepat ya.
Ya, silakan dipakai kalau sakit.
Dari pemohon 2 ada yang mau ditanyakan?
Tapi agak kurang komunikatif saya dengan ahli Margarito ini karena ketutupan sama tiang ini, sama mimbar ini.
Kita sama-sama tahu adanya putusan MK nomor satu.
Kemudian kita juga sama-sama tahu ada undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu secara tegas dinyatakan seorang hakim apabila ada benturan kepentingan.
Kemudian terkait dengan undang-undang dan dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu juga disebutkan bahwa.
Hakim konstitusi juga adalah hakim sebagaimana dimaksud di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Kemudian ketua sehingga lahirlah.
Berarti putusan MK 90 itu selain melanggar undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Juga kental sekali dengan nepotisme.
Bahkan di dalam undang-undang tentang kekuasaan kehakiman itu disebutkan akibatnya bisa berakibat batal demi hukum.
Sehingga tidak perlu dibatalkan.
Yang kedua, berdasarkan putusan MK yang itu tadi, yang saya sebutkan tadi.
Kemudian mendaftarlah pasangan calon nomor 02, nomor urut 02, yaitu Prabowo dan Gibran.
Pada saat pendaftaran itu.
Kpu.
PKPU sebelumnya yang kalau dilihat dari PKPU itu tidak memenuhi syarat, yaitu umur 40 tahun.